Pasca dilakukannya swab massal untuk anggota dan pegawai di DPRD Kabupaten Sidoarjo,
Pada Rabu minggu lalu, akhirnya didapati hasil 4 anggota DPRD.
Dan 3 staf kesekretariatan Dewan dinyatakan terkonfirmasi positif COVID-19.
Terkait hal ini, Ketua DPRD Kabupaten Sidoarjo telah memerintahkan kepada ketujuh orang tersebut.
Untuk melakukan isolasi mandiri di rumah masing-masing.
Ia juga memastikan kegiatan di kantor DPRD Sidoarjo akan berjalan normal.
Kegiatan swab test ini sebagai bagian dari tracing setelah wafatnya PLT Bupati Sidoarjo.
Nur Ahmad Saifuddin karena COVID-19 dan sempat melakukan sidang paripurna 3 hari sebelum meninggal dunia.
Dari yang swab kemarin ada 4 yang positif dari anggota dan kalau nggak salah staf juga ada.
Di Brebes, Jawa Tengah.
Jumlah warga yang dinyatakan positif bertambah 17 orang dalam 3 hari terakhir.
Penambahan jumlah pasien ini berkaitan dengan dilakukannya swab massal terhadap para ODR oleh Dinas Kesehatan Brebes.
Sampel ODR yang dikirim totalnya berjumlah 1.251 orang.
Selain mengirim swab para ODR, Dinkes juga mengirim sampel orang-orang yang masuk kategori kontak erat dengan pasien positif sebelumnya.
Setelah kita laksanakan swab massal kepada
ODR, jadi orang dengan resiko.
Ini sampai hari ini update yang kita peroleh, pada update tanggal 30 itu 93 orang.
Dan dari hasil swab massal ODR ini memang sudah sebagian sudah keluar, kita ada penambahan 6 orang.
Dari 17 positif ini, paling banyak adalah kelompok pemudik, ODR, nakes, dan keluarga.
Mereka yang masuk kategori tanpa gejala menjalani isolasi mandiri.
Di rumah masing-masing.
Tim Liputan CNN Indonesia.